Gak nyari kerja?
Ya syukurlah.
Kalau ada yang mau bantuin kamu cari kerjaan.
Kalau ada apa-apa.
Siapa yang mau ngasih kerjaan lu jadi supir, Min?
Lah itu tadi lu bilang katanya ada yang mau ngasih kerjaan jadi supir.
Bukan ngasih kerjaan.
Tapi mau ngasih informasi kerjaan. Jalan.
Kan udah pernah dikenalin, Pak.
Ojak yang udah nikah.
Pur yang belum.
Atuh yang namanya lupa.
Sudah punya anak belum?
Sama entis juga.
Karena Entis makan tinggalnya berjauhan.
Jadi wajar saja.
Entis belum punya anak.
Ojek dulu.
Lagi sibuk? Enggak, saya lagi nggak ngapa-ngapain, nggak ada pesanan kue. Ada apa Bu Nur? Bu Nur mau pesen kue?
Indah, saya cuma pengen tanya-tanya saja sama Potati. Tanya apa? Saya ini lagi ingin bikin usaha.
Potati. Usaha apa? Justru itu, saya lagi bingung. Enaknya usaha apa ya, Potati? Ya apa aja, asal jangan.
Usaha kue. Kenapa? Ya ntar nyaingin saya. RT 5, RW 3, 10 nomor rumahku. Aduh, Jakarta teh meni panas-panas.
Teuing, Tis. Nunggu di kontrakan aja atuh, Pak, kalau panas mah. Ah, gak mau nunggu di kontrakan mah, udah.
Sepi, nggak ada apa-apa.
Lagi. Iya, Bu, sebentar. Pak, tapi Entis mau ngojek, Pak. Ya mau ngojek mah ngojek aja tuh. Terus Bapak sendirian.
Di sini. Tuh, tukang es dawet datang. How are you today, cuy? Hei, cuy, cuy, cuy, cuy. Nama saya
Maaf, Mbak. Iya.
Masnya lurus aja. Nanti ketemu perempatan belok kanan. Ada.
Haus, Pak. Iya, Mas. Medawet aja. Ah, sayang uangnya nggak ada.
Kan ada Tisna. Oh iya ya, bikinin satu atuh. Beres, siap dihidangkan.
Ngopi, Be. Kalau ada yang lagi dipikirin, Surti mau kok dengerin Babe.
Iya, Be. Bikinin.
Aduh, enak pisan es dawetnya, Mas. Mudah-mudahan jualannya laku ya. Amin.
Maaf bang. Ya. Tahu RW 3 nggak? Tuh depan.
Kalau rumah nomor 10 RT 5 di mana ya? RT 5. Oh, masih kesanan lagi, Bang.
Makasih ya, Bang.
Surti boleh nanya nggak, Be?
Emang bener Babe kepengen nikah lagi?
Gue lagi pengen ngopi, bukan pengen ngobrol.
Es dawetnya udah habis, tapi masih aus ya.
Tambah lagi, Be.
Kalau sekarang udah bisa ngobrol, Be?
Gue lagi pengen pergi, bukan main ngobrol.
Piye toh?
Min, percuma juga lu di mari.
Kagak ngapa-ngapain juga, nggak dapet kerjaan juga.
Pulang juga sama, nggak dapat kerjaan.
Kamu di mana?
Gak nyari kerja?
Ya syukurlah kalau ada yang mau bantuin kamu cari kerjaan.
Kalau ada apa-apa, jangan sungkan.
Siapa yang mau ngasih kerjaan lu jadi supir, Min?
Lah itu tadi lu bilang katanya ada yang mau ngasih kerjaan jadi supir.
Bukan ngasih kerjaan, tapi mau ngasih informasi kerjaan.
belum bayar dua gelas
belum bayar dua gelas
udah ada kemana ya
B. Dari mana, Be?
seguir suruh uang
Sampai jumpa.